Tuh kan jadi basah.
Berteduh dulu.
Tuh kan, gue jadi basah, lo jadi basah.
Seneng banget diperhatiin sama pacar.
Bu, kayaknya kita nggak bisa bantu banyak deh.
Masalah Rizky sama mamanya.
Diam-diam dia orangnya juga keras.
Apalagi kalau dia udah disakitin.
Aku udah nyakitin perasaan dia, Bu.
Gue bisa masuk ke dalam dan tinggal di dalam hati lo.
Gue bakal selalu jaga dan lindungin lo.
Dari apa pun, Put.
Pintu hati lo masih tertutup dan.
Aku gak enak banget sama Rizky, Bu.
Rizky tuh selalu nanyain aku.
Ada perasaan apa aku sama batu bata?
Tapi aku selalu bilang sama dia.
Kalau aku gak punya perasaan apa-apa sama batu bata.
Tadi aku kebawa perasaan.
Ngedance sama batu bata di atas panggung.
Itu lama banget, Bu.
Dan itu jadi pusat perhatian semua orang.
Karena aku ngerasa.
Aku udah nyakitin perasaannya Rizky.
Ibu bisa ngerti perasaan kamu.
Tapi ibu tahu.
Kamu pasti gak ada maksud kan nyakitin Rizky?
Jadi kamu harus tenang ya, sayang.
Kamu gak salah.
Terus terang mama bahagia banget.
Kamu akhirnya mau pulang sama mama.
Rizky, berhenti sebentar ya.
Kamu pakai jaket mama ya.
Nanti kamu masuk angin.
Kamu kedinginan kan?
mama aja yang pake
Aku juga gak mau kali.
Kok nggak diangkat?
Mama gak mau aja.
Pasti Mama udah cerita ke Om Alex kan?
Jadi mama nggak perlu pura-pura lagi kalau mama nggak mau ngangkat telepon Om Alex.
Mama sama sekali lagi gak mikirin soal itu.
Mama lagi fokus ke kamu sekarang.
Hari ini banyak banget kejadian yang ngusik pikiran gue.
Selain soal Mama dan Om Alex.
Hubungan Putri sama Pangeran juga ganggu pikiran gue.
diem lu semua
tolong aku padahal lemah
Makanya jangan sok jagoan lu.
Diam lo semua udah cukup.
Jangan gangguin gue diem.
Gara-gara Mel hidup gue jadi gak tenang.
Jujur gue gak tahu.
Kalau sampai semua orang tahu aib gue.
Ngapain lo ke sini hujan-hujanan?
Tuh kan jadi basah.
Tuh kan, gue jadi basah, lo jadi basah.
Seneng banget diperhatiin sama pacar.
Udah biasa aja, keles.
Gue tuh ke sini karena ngerasa bersalah banget.
Apalagi di pesta seni juga.
Kita kan jarang ada waktu berdua.
Udah, gak usah lebay.
Lagian gue ngerti kok.
Lo pasti lagi nemenin pangeran kan?
Iya, perhatiannya pacarnya.
Tapi gue masih kepikiran nih sama Putri sama Rizky.
Mereka tuh ya, kayak hubungannya tuh rumit banget.
Kita yang backstreet aja yang enak kok.
Nyantai-nyantai aja happy.
Ya mau gimana lagi, Tak?
Mau mereka rumit kek, mau enggak kek.
Pokoknya gue sebagai teman mereka bakal tetap bantuin mereka.
Kalau gue tuh malah kasian banget sama pangeran.
Soalnya si pangeran tuh terus terusan diancam sama si Mel.
Dia ngancem bakal nge-share semua video dan bukti.
Kalau si pangeran itu pernah punya trauma masa kecil.
Seorang pangeran. Setakut itu.
Citra, nih, pangeran itu sama kayak kita, manusia biasa kali.
Punya kelemahan, punya rasa takut.
Seorang pangeran yang terkenal sebagai member.
Dead flower, disegani banyak orang, ditakutin banyak orang.
Kalau sampai anak-anak kampus tahu.
Ternyata pangeran itu punya penyakit.
Atau riwayat pas masa kecilnya itu pernah jadi pasien sakit jiwa.
Itu kan aib buat dia.
Kasian juga ya pangeran.
Tapi kan Pangeran berhasil bikin Rizky jadi jealous.